Persiapan dalam menyambut mudik Lebaran 2023 terus dilakukan.
Demi memberikan kenyamanan bagi para pemudik.
Salah satunya pembangunan jalan tol Jakarta Cikampek Selatan.
Tol yang sedianya ditargetkan rampung pada 2024 ini dipersiapkan untuk menjadi jalur fungsional.
Tol Japek Selatan sendiri memiliki panjang 64 km yang menghubungkan tol Lingkar Luar hingga tol Cipularang di wilayah Sadang.
Saat ini, sepanjang 8 km ruas tol ini sudah mulai digunakan.
Yakni mulai dari Sadang hingga gerbang tol Kutanegara Karawang.
Jasa Marga memastikan kesiapan jalan yang sudah laik dengan rambu-rambu jalan yang sudah standar operasi.
Namun jalan ini akan difungsionalkan atas diskresi pihak kepolisian.
Untuk di Japek Selatan sendiri 2, itu Sadang Kertanegara.
dan kita juga menyimpulkan
Km itu kan saat Natal kemarin juga sudah bisa dilalui. Dan kita juga menyiapkan ada tambahan ruas di Sukabungah Sadang.
Jalur ini difungsionalkan khususnya pada arus balik kendaraan golongan 1 dari arah Bandung menuju Jakarta.
Jalan tol Japek Selatan ini diharapkan dapat mengurai kepadatan jalur tol Jakarta Cikampek.
Dan dapat memangkas waktu perjalanan Bekasi Sadang.
Sementara itu perbaikan tol Cipularang terus dikebut Jasa Marga.
Perbaikan jalan di antaranya dilakukan di kilometer 82.
Jalur B atau dari arah Bandung menuju Jakarta sekitar wilayah Jatiluhur Purwakarta.
Selain itu, untuk tol Cipularang jalur A, arah dari Jakarta menuju Bandung dilakukan di tiga titik.
Yakni di kilometer 100, 106, dan 97.
Pekerjaan perbaikan jalan dilakukan di sejumlah titik di ruas tol Cipularang dan Padelenyi.
Mulai dari tanggal 26 hingga 31 Maret mendatang.
Kan ada retakan-retakan, Pak, harus diperbaiki.
Lebar yang lebar apo?
Luas yang akan diperbaiki di kilometer 82 ini berapa luas, Pak?
Luasnya ini panjangnya 70 meter, Pak. Lebarnya 4
Meter.
Para pengendara pun diimbau agar berhati-hati saat melintasi di titik pengerjaan perbaikan.
Akibat adanya alat berat maupun material konstruksi.
Sementara itu di Sukoharjo, Jawa Tengah,
Petugas gabungan melakukan cek kesiapan angkutan lebaran di sejumlah perusahaan otobus.
Dalam sidang ini,
Petugas melakukan pengecekan kondisi kesehatan para awak bus.
Yakni driver maupun sang kernet.
Selain itu, petugas juga melakukan pengecekan kondisi bus.
Baik dari lampu master hingga sen.
Petugas juga mengecek kondisi roda dan ban pada bus.
Harapannya apabila nanti bus secara fisiknya sudah berfungsi dengan baik.
Kemudian juga para driver krunya dapat bertugas dengan baik.
Harapannya kegiatan libur Lebaran ini dapat berjalan dengan baik.
Dapat mengantar jemput masyarakat.
dapat mengantar jemput masyarakat
Sehingga keselamatan, kelancaran berlalu lintas ini dapat terjaga.
Dalam sidak ini, awak bus juga mendapatkan arahan keselamatan berkendara.
Demi melangsungkan tugas mengantar para pemudik Lebaran nanti.
Petugas berencana akan terus melakukan kegiatan serupa.
Hingga menjelang mudik hingga arus balik Lebaran nanti.
Tim Liputan CNN Indonesia.